Aksi teror bom bunuh diri Makassar yang dilakukan oleh Lukman Dewi dan penyerangan di Mabes Polri oleh Zakia Aini ternyata bukan dilandasi oleh motif spiritual dan motif material.
Setidaknya hal ini menurut kacamata seorang ahli grafologi Kusuma Prabandari.
Dari analisa pola tulisan tangan kedua surat wasiat yang ditinggalkan oleh kedua pelaku, Kusuma menyimpulkan latar belakang keduanya melakukan serangan adalah karena sama-sama memiliki perasaan yang tidak nyaman, khawatir, serta insecurities yang sangat besar terhadap situasi sosial yang mereka hadapi saat ini.
Pola grafik tulisan juga menyimpulkan Zakia Aini adalah orang yang lebih terbuka terhadap opini orang lain.
Sementara Lukman adalah orang yang lebih tertutup dalam mencari jalan keluar atas perasaan khawatir.
Namun keduanya dinilai memiliki keyakinan spiritual yang rendah sehingga terjerumus pada doktrinasi yang keliru.
Pada akhirnya mereka menemukan rasa aman yang semu atau solusi yang keliru atas ketidaknyamanan yang dihadapi.
Nah, ternyata setelah saya mendapat contoh tulisan itu, saya tidak menemukan apa yang saya harapkan.
Karena keduanya saya melihat.
Yang sepertinya dalam tindakannya maupun kontennya itu seakan-akan memiliki keyakinan spiritual yang tinggi, itu tidak terlihat.
Bahkan kalau saya lihat mereka keduanya itu motivasi apa namanya, spiritualnya itu.
Spiritual itu bukan agama ya, mohon
Spiritual bukan agama, tetapi nilai spiritual, keyakinannya itu tidak.
Tidak setinggi seperti yang
Apa yang menjadi motif mereka untuk melakukan ini?
Tidak hanya dalam analisa pola grafik tulisan.
Kusuma juga menilai ada sejumlah kesamaan pola konten penulisan dari surat wasiat.
Hal ini diamini oleh pengamat intelijen Universitas Indonesia, Ridwan Habib.
Ia menilai kesamaan pesan yang disampaikan dalam surat wasiat disebabkan doktrin ideologis ISIS yang diterima setiap hari.
Hal ini membuat kedua pelaku memiliki pemahaman yang sama terhadap makna jihad dan musuh bersama yang kemudian dituangkan dalam surat wasiat.
Tetapi memang ada semacam kemiripan ideologi dan ini bukan hal yang aneh.
Karena itu adalah doktrin harian mereka.
Doktrin harian mereka adalah demokrasi itu haram.
Perbankan itu haram.
Sistem pemilu itu haram.
Itu harian, daily.
Doktrin daily dari mereka dan bukan hanya kali ini saja.
Ini sejak tahun 2014 waktu ISIS didirikan.
Karena ketika ISIS berdiri, mereka berpendapat bahwa semua umat Islam harus berbaiat kepada ISIS.
Artinya, siapa pun yang tidak berbaiat kepada ISIS batal keislamannya.
Nah, kalau batal keislamannya berarti apa?
Boleh dibunuh, boleh diserang.
Itulah mengapa Pak Wiranto 2019 ditusuk oleh JAD.
Karena Pak Wiranto dianggap bukan orang Islam.
Lebih lanjut, latar belakang kedua pelaku melakukan aksi serangan teror bukanlah alasan agama.
Namun, didominasi rasa tidak aman atas situasi yang dihadapi.
Ausirion Dholu, Endra Rizaldi, Jakarta.